Kita akan fokus.
Kepada persiapan keberangkatan.
Dan selanjutnya dalam waktu
Tidak lama lagi juga banyak.
Event-event yang akan diselenggarakan di Indonesia.
Seperti Piala Dunia Basket.
Dan juga rencana World Peace Game ya.
Desain Besar Olahraga Nasional. Jadi dalam waktu setahun lebih ini kita akan melakukan implementasi ke tahap eksekusi.
Dan Bapak Presiden memang meminta untuk dikencangkan, dimasifkannya adanya liga-liga di tingkat pendidikan sekolah dari SD sampai kuliah dan juga di tingkat kedaerahan itu desa.
Jadi kita bikin liga antar kampung, cabor-cabor yang memang digemari oleh rakyat di bawah.
Dan juga untuk pemudaan yang paling cepat adalah kita akan langsung menggerakkan Youth Creative Hub di beberapa titik itu untuk pengembangan anak-anak muda Indonesia dalam sektor kewirausahaan dan juga profesionalitas.
Jadi kita ingin pemuda kita nanti tidak hanya lahir di pengusaha, tapi juga di lintas sektor profesi, agar kita menciptakan pemuda yang unggul dan menghadapi pasca pandemi ini bisa survive.